Saudara, kita bergeser ke mudik menggunakan transportasi kereta api.
Kepadatan pemudik ini juga terjadi, saudara, di Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Hari ini tercatat ada lebih dari 26.000 pemudik.
Yang berangkat dari Jakarta menuju ke sejumlah daerah.
Seperti Surabaya, Solo, dan juga Yogyakarta dari Stasiun Pasar Senen.
Manajer Humas PT KAI Daop 1 Jakarta,
Menyebut bahwa hari ini hari Sabtu ini.
Merupakan puncak dari arus mudik yang tertinggi.
Dengan total 47 ribu lebih pemudik.
Berangkat menggunakan jasa angkutan kereta api dari Daop 1 Jakarta.
Dan saudara, berdasarkan laporan operasional libur Hari Raya Idul Fitri.
Tercatat ada 734.976 kendaraan.
Yang sudah keluar dari Jakarta melalui 4 gerbang tol.
Dan data ini tercatat hingga 6 April pukul 2 siang hari ini.